Memperkirakan bahwa benar-benar Kapolda ini mempunyai bukti yang valid.
Nggak ada masalah kalau memang ada Kapolda yang mempunyai bukti.
Yang bisa pelanggaran-pelanggaran itu beliau punya bukti.
Kami sampai saat ini belum bisa.
Intinya memperkirakan bahwa benar-benar Kapolda ini mempunyai bukti yang valid dan akurat.